Lu bener-bener bikin malu ya, Bang.
Ya Allah, Bang, nanti ketahuan sama santri-santri.
Bagaimana? Emang lu selalu bikin malu gue.
Aduh, bener-bener emang kebangetan lu Bang Mongol.
Makin dingin udaranya.
Bang Mongol sekarang mau nyari kerja.
Mau minta kerjaan sama Pak Kiai.
Ya, bantu bersih-bersih di pesantren ini.
Bagus tuh, Bang.
Nanti coba ngomong juga.
Waalaikumsalam Pak Kiai.
Kelihatannya lagi akrab nih.
Mongol mau minta maaf sama Kiai.
Sama Pak Ustadz.
Dan seluruh warga pesantren sini.
Karena selama ini Mongol udah banyak kesalahan.
Mongol mau berubah.
Tumben kamu jadi baik.
Mau minta kerjaan di sini.
Katanya dia mau bersih-bersih di pesantren.
Boleh ya Pak Kiai?
Nanti kalau perlu apa-apa.
Makasih banyak. Makasih banyak, Pak Kiai.
Kiai, Pak Ustadz makasih ya.
Makanya kalau lagi dipercaya sama orang.
Iya, Ayang Beb, abang.
Janji abang akan berubah.
Bang, ini susunya.
Makasih ya yang Beb ya.
Ke dapur dulu ya.
Aku bakal mengambil.
Eh, gelangnya Sultan.
Bersama Raden Mahesa.
Asik, asik, asik, asik.
Di mana itu dia?
Di mana rumah Sultan?
Sepertinya aku mencium baunya dari sana.
Aku harus mengambil gelang itu.
Mongol kenapa ya?
Perasaan gue kayak anak cingcorang tadi.
Kuat banget ya.
Sepertinya aku mencium biji kecapi nongol.
Paman mau yang dikatain.
Tapi kayaknya ada mencurigakan.
Aduh, tangan aku.
Tangan Aki hilang satu.
Ini bukan tangan aku.
Kamu pintu gak punya sopan santun.
Di mana gelaksi Sultan ya?
Pasti gelang si Sultan ada di laci ini.
Iya.
Aku akan mendapatkan gelang kamu, Sultan.
kita yang punya dada
diaf voudanya menang nous
saat ini dia menggesis
Iya.
Dadah. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aku harus terus berusaha mencari gelang sultan.
Tidak boleh menyerah.
Eh. Ada.
Ay.
Aduh, ay. Ay, aduh, aduh.
Ini rumah apa rumah hantu?
Banyak jebakan Batman. Ay.
Di mana itu gelang si Sultan? Iya, ayo.
Di mana gerak si Sultan ya?
Dia punya dada.
Aduh, ai.
Siapa yang taruh di sini?
Di mana ya? Di mana itu gelang sultan?
Akhirnya aku menemukan gelang sultan.
Gelang, si patu gelang.
Gelang, aku dapat gelang.
Ya jatuh.
Ini menjadi ada.
Ai, seperti kenyal-kenyal.
Ay.
Aku takut, aku takut ular.
Biarin aja dah.
Lu bener-bener bikin malu ya, Bang.
Ya Allah, Bang.
Nanti ketahuan sama santri-santri bagaimana?
Emang lu selalu bikin malu gue.
Bener-bener emang kebangetan lu, Bang Mongol.
Waalaikumsalam, Ustadz Ali.
Pak Kiai, waalaikumsalam.
Katanya mau kerja ini ada apa nih?
Ini Bang Mongol tidur di tengah jalan.
Saya juga kagak tahu, Pak Kiai.
Ini mah bukan tidur.
Ini mah pingsan, Kiai.
Siapa yang pingsanin dia di sini?
Ketika si Sultan sini, kita langsung lepas embernya.
Mendingan kita lewat sini aja.
Karena kalau kita lewat sini bau.
Aku udah nyium bau apa-apa tuh.
Udahlah, kita ikutin aja.
Serah deh, serah.
Masuk.
Ujug busrak.
Ke mana perginya sih itu?
Si Sultan sama anak encu.
Ah, udah pasti nih.
Kalau dari bau-baunya mah nih.